Kita awali dari informasi pertama, seorang pelaku pencurian di Cirebon babak belur dihajar warga.
Pelaku yang kabur dengan membawa tas curian berisi uang 15 juta rupiah ditangkap warga saat berusaha menaiki angkutan umum.
Proses evakuasi pelaku berlangsung alot lantaran petugas harus meredam emosi warga dan para pedagang.
Ada petugas mau.
Pak, silakan Pak.
Kusnoto, pelaku pencurian tas di Pasar Harjamukti, Kota Cirebon, diamankan oleh petugas keamanan pasar Selasa siang.
Pelaku sempat menjadi bulan-bulanan warga dan pedagang yang kesal dengan aksinya.
Sejumlah petugas Polsek Selatan Timur Kota Cirebon yang hendak membawa pelaku berusaha meredam emosi warga.
Proses evakuasi pun sempat berjalan alot lantaran warga dan pedagang masih berkerumun dan berusaha menyerang pelaku.
Peristiwa pencurian yang terjadi pada jam-jam padat pembeli ini diketahui pemilik kios yang melihat pelaku keluar dari kiosnya.
Korban kemudian menyadari tas berisi uang 15 juta rupiah raib dibawa pelaku.
Korban pun berteriak sehingga para pedagang serta pembeli langsung mengejar pelaku yang berusaha kabur dengan naik angkutan umum.
Meski tertangkap basah, pelaku sempat mengelak dan memberontak sehingga warga pun menghakiminya.
Ketawanya ya itu pas kelihatan keluar dari kios tuh kelihatan, jadi kan curiga.
Curiga ya dikejar sama itu Mang Mis. Mis beneran.
Sempat naik angkot katanya, Bu.
Sih, sempat naik angkot.
Iya, dipukulin tapi mau lari gitu ya, berontak.
Itu ngambil apa?
Berapa tuh, Bu?
Ya sekitar 15 juta.
Diduga pelaku yang merupakan warga Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon ini nekat mencuri untuk menutupi biaya pernikahan.
Hairudin Imawan, Cirebon.